Longsor di Ciherang, Sumedang, Jawa Barat ini menewaskan 4 orang.
Dan memutus akses Bandung Cirebon.
Sebagian warga telah mengungsi.
Empat orang dari satu keluarga meninggal tertimbun longsor.
Yang terjadi di Ciherang, Sumedang, Jawa Barat.
Timbunan tanah juga menutup jalan Bandung-Cirebon.
Mengantisipasi terjadinya longsor susulan.
Arus kendaraan dari dua arah dialihkan.
Sejumlah warga sudah mengungsi ke kantor Polsek Sumedang Selatan.
Dan ke rumah-rumah di lokasi yang lebih aman.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Alat berat dari titik Singkup, ini ada korban jiwa, ada dua orang meninggal dan 5 orang tertimbun, hanya dua orang meninggal, dua orang terselamatkan.
Orang lagi hingga saat ini masih akan diadakan pencarian kembali.